Tapi untuk alamat dia masih ingat.
Alamat yang dia hafal itu dari Tasikmalaya.
Kemudian dari Palembang ada, dari Yogyakarta ada, dan Jakarta ada.
Jadi ada Tasikmalaya itu ada dua orang.
Kemudian yang lainnya yang saya sebutkan tadi.
Untuk nama-namanya sampai saat ini dia masih belum ingat.
Tadi pagi sudah saya sampaikan, coba diingat-ingat lagi Pak Slamet.
Karena pengakuan dari tersangka.
Melakukan aksi ini sejak tahun 2000.
Ini terlihat dari fakta bahwa.
Mayat ini kan sudah jadi tulang belulang.
Sisanya kan masih ada daging, termasuk Paryanto kan baru kemarin.
Tersangka mungkin masih belum jelas namanya.
Tapi kalau menurut saya kalau masih simpang siur.
Kami belum bisa.
Memastikan untuk menyampaikan secara langsung kepada media.
Karena khawatir nanti dia berubah-ubah.
Takutnya namanya A berubah nanti di B.
Karena tadi pagi subuh-subuh.
Selasa sholat subuh.
Saya coba untuk integrasi.
Saudara Slamet ini. Demikian.
Fix berapa sih Pak jumlah yang itu?
Fake total sampai saat ini.
Kami ngeturkan.
Saya sampaikan tadi pagi saya interogasi lagi.
Mbah Slamet, ini jumlahnya berapa sih sebenarnya?
Yang saudara bunuh.
Jadi memang sesuai dengan apa yang kita temukan.
Total seluruhnya 1 tambah 9, 9 mayat.
Yaitu 9 korban yang dibunuh oleh saudara Slamet.
Kalau 11 itu, Pak, kemarin?
Wah, itu mungkin orang mengatakan, "Wus.
Padahal yang ditambah satu kemarin mungkin.
Mungkin gitu kan orang.
Karena banyak yang beredar seperti itu.
Wah, mantap.
Padahal hitungannya itu 9 kemarin.
Jadi totalnya seluruhnya saya pastikan.
10. 10 sampai saat ini. Oh, 10.
sepuluh itu sama yang sudah teridentifikasi pak ya
ya betul sekali

Terhadap jenazah yang sudah ada mau seperti apa, Pak? Ini kan seperti apa?
Baik, ini sudah kita lakukan otopsi seluruhnya.
Baik yang masih ada daging maupun tulang belulang sudah selesai otopsinya.
Sementara saat ini masih kita tunggu dulu.
Akan kita rencanakan kembali.
Jangan sampai nanti setelah kita kubur, kita bongkar lagi.
Itu sementara masih kita titipkan dulu di rumah sakit.